Saya didampingi oleh Wali Kota Irpin dan Deputi Wali Kota Irpin.
Untuk melihat kerusakan yang terjadi di kota Irpin akibat perang.
Dan sangat menyedihkan sekali, banyak rumah-rumah yang rusak.
Kemudian juga infrastruktur yang rusak.
Dan kita harapkan tidak ada lagi kota-kota yang rusak di Ukraina akibat perang.